HP-nya, Bang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat teman-teman semua. Klarifikasi dari
Ibu Ratna Sarumpaet. Patut untuk diketahui oleh rekan-rekan media sekalian bahwa kita tidak akan membuka sesi tanya jawab.
Jadi Ibu Ratna hanya akan menjelaskan saja terkait dengan masalah kronologis yang sebenarnya.
Jadi harap teman-teman mengerti dan dapat mengambil intisari dari apa yang dikatakan oleh Ibu Ratna Sarumpaet.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Saya mengucapkan terima kasih atas kehadiran kawan-kawan wartawan. Pada saat saya merasa telah melakukan kesalahan,
Kalian tidak menjauh.
Sesuatu yang berguna yang membuat kegaduhan dalam 2 hari terakhir ini.
Dan membuat kita semua bisa saling memaafkan.
Saya mendatangi rumah sakit khusus bedah.
Menemui Dokter Sidik Miharja, ahli bedah plastik.
Kedatangan saya ke situ karena kami sepakat.
Beliau akan menyedot lemak di pipi kiri kanan.
Dr. Sidik adalah dokter ahli bedah plastik yang saya percaya, yang saya sudah 3-4 kali ke sana.
Tetapi setelah operasi dijalankan pada tanggal 21, tanggal 22-nya.
Pagi saya bangun, saya melihat muka saya lebam-lebam secara berlebihan.
Atau secara tidak seperti yang saya alami biasanya.
Waktu dokter Sidik visit, saya tanya ini kenapa begini, dia bilang nggak biasa, itu biasa.
Intinya begitu, jadi apa yang saya katakan ini akan menyanggah bahwa ada penganiayaan.
Bahwa betul saya ada di Dr. Sidik pada hari itu dan pulang dari sana setelah saya dijadwalkan pulang.
Lebam-lebam di muka saya masih ada.
Apa ya, kebodohan yang saya nggak pernah bayangkan bisa saya lakukan dalam hidup saya.
Saya pulang seperti membutuhkan alasan pada anak saya di rumah.
Kenapa muka saya lebam-lebam, dan memang saya ditanya kenapa.
Dan saya jawab dipukul orang.
Jawaban pendek itu.
Dalam satu minggu.
Ke depannya akan terus dikorekkan.
Namanya juga anak.
Lihat muka ibunya lebam-lebam, kenapa?
Dan saya nggak tahu kenapa.
Dan saya nggak pernah membayangkan bahwa saya akan terjebak dalam kebodohan seperti ini.
Saya terus mengembangkan ide pemukulan itu dengan beberapa cerita seperti yang diceritakan.
Ada kebenarannya dengan apa yang saya katakan pada anak-anak saya.
Jadi selama seminggu lebih.
Sebenarnya cerita itu hanya berputar-putar di keluarga saya.
Dan hanya untuk kepentingan saya berhadapan dengan anak-anak saya.
Tidak ada hubungannya dengan politik.
Tidak ada hubungannya untuk keluar.
Tapi setelah sakit di kepala saya mereda.
Dan saya mulai berhubungan dengan pihak luar.
Saya nggak tahu bagaimana saya memaafkan ini kelak pada diri saya.
Tetapi saya kembali melakukan kesalahan itu.
Saya kembali dengan cerita itu bahwa saya dipukulin.
Mohon jangan dikira saya mau mencari pembenaran.
Enggak, ini salah.
Apa yang saya lakukan adalah sesuatu yang salah.
Ketika sampai ketemu Fadli Zon datang ke sini, cerita itu yang sampai ke dia.
Iqbal saya panggil ke sini, cerita itu juga yang berkembang di dalam percakapan.
Dan hari Selasa, tahu-tahu foto saya sudah beredar di seluruh media sosial.
Ada beberapa peristiwa yang membawa saya ke Pak Joksan.
Lalu membawa saya ke Pak Prabowo, bahkan di depan Pak Prabowo.
Orang yang saya perjuangkan.
Orang yang saya cita-citakan memimpin bangsa ini ke depan.
Mengorek apa yang terjadi pada saya.
Saya juga masih melakukan kebohongan itu.
Sampai kita keluar dari lapangan polo kemarin.
Saya tetap diam.
Saya biarkan semua bergulir dengan cerita itu. Lapangan polo.
Sebenarnya saya merasa betul ini salah.
Waktu saya berpisah dengan Pak Prabowo Amin Rais.
Saya sebenarnya tahu di hati saya ini salah.
Tapi saya nggak mencegat mereka.
Itu yang terjadi.
Itulah yang terjadi.
Jadi tidak ada penganiayaan.
Itu hanya cerita hayal entah diberikan oleh setan mana ke saya.
Dan berkembang seperti itu.
Saya tidak sanggup melihat bagaimana Pak Prabowo membela saya di dalam sebuah jumpa pers.
Saya nggak sanggup melihat sahabat-sahabat saya membela saya dalam sebuah pertemuan yang digelar di Cikini.
Saya sholat malam tadi malam berulang kali.
Tadi pagi saya mengatakan pada diri saya,
Saya minta maaf pada orang-orang yang membantu saya di rumah ini yang selama sekian hari ini saya selalu bohongi.
Bohong itu sebuah perbuatan yang salah.
Dan saya tidak punya jawaban bagaimana mengatasi kebohongan kecuali mengakui dan memperbaikinya.
Mudah-mudahan dengan itu semua pihak yang terdampak oleh perbuatan saya ini.
Mau menerima bahwa saya hanya manusia biasa.
Perempuan yang dikagumi banyak orang itu juga bisa tergelincir.
Untuk itu melalui forum ini juga saya dengan sangat memohon maaf kepada Pak Prabowo.
Terutama pada Pak Prabowo Subianto yang kemarin dengan tulus membela saya.
Membela kebohongan yang saya buat.
Saya nggak tahu apa rencana Tuhan dari semua ini.
Tapi saya berjanji saya akan memperbaiki ini.
Dan memulihkan perjuangan kami yang sekarang ini sedang terhenyak. Saya memohon maaf pada Bapak Amien Rais yang juga dengan sabar mendengar kebohongan saya kemarin dan ikut jumpa pers. Saya meminta maaf kepada teman-teman seperjuangan di koalisi 02. Sekarang ini saya melukai hati kalian. Sekarang ini kalian bikin saya ini membuat kalian marah. Demi Allah, saya tidak berniat seperti itu dan saya berharap Tuhan memberikan pada saya kekuatan, pada kita semua, agar

Yang akan terus berjuang. Aku juga meminta maaf pada semua pihak, semua yang terkena dampak dari apa yang saya lakukan. Saya juga meminta maaf pada semua pihak yang selama ini mungkin dengan suara keras saya kritik dan kali ini berbalik ke saya. Kali ini saya pencipta hoax terbaik ternyata. Menghebohkan sebuah negeri. Mari kita semua mengambil pelajaran dari kejadian ini. Juga kawan-kawan, bangsa kita ini sedang dalam keadaan tidak baik. Seperti apa yang saya lakukan ini, seperti apa yang kita hebohkan selama
Segala sesuatu yang tidak penting mari kita hentikan. Saya minta kepada kawan-kawan wartawan, saya minta maaf saya tidak akan memberikan kesempatan tanya jawab karena sensitifnya persoalan ini dan saya takut kita jadi salah mengerti kemudian. Saya sudah memberikan pernyataan, tolong itu diterima dengan baik. Dan dengan adanya klarifikasi ini,
Saya harap, saya meminta agar tidak ada lagi polemik setelah hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya kira demikian. Mudah-mudahan bisa diterima dengan baik. Bila itu.
Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baratna, kita tetap akan bersama.
Berjuang untuk negeri ini.
Doakan Bu Ratna kuat menghadapi semua ini, memperbaiki keadaan yang sudah.
Sempat geger, dan saya kira ini semua merupakan takdir Allah. Pasti banyak.
Kebaikannya. Mari kita ambil hikmah di balik semua ini. Betapa gentlenya Mbak.
Ratna mengakui semuanya. Itulah harusnya kita. Apabila kita bikin kesalahan, cepat kita perbaiki, minta maaf. Dan insya Allah kita billahi.
Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.